Pemerintah mengambil langkah hukum terkait penolakan testing dan tracing COVID-19 oleh Rizik Sihab dan keluarganya.
Pandemi masih belum terkendali.
Pemerintah bertugas mencegah penularan penyakit menular.
Yang menurut Undang-Undang Kesehatan ini juga wajib dilakukan oleh setiap anggota masyarakat.
Polemik penolakan tracing dan testing ini disayangkan.
Karena bisa jadi langkah ini diikuti oleh masyarakat luas.
Kita berdialog malam ini bersama narasumber yang bergabung secara virtual.
Yang pertama saya sapa dulu anggota tim pakar Satgas COVID-19.
Prof. Hasbullah Tabrani.
Prof Hasbullah, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Terima kasih Prof sudah bergabung malam hari ini.
Berikutnya saya sapa Ketua Satgas COVID-19 Ikatan Dokter Indonesia atau IDI, Dr. Zubairi Djoerban.
Dr. Zubairi, selamat malam.
Terima kasih dokter malam hari ini sudah bergabung.
Dan juga Ketua Presidium Mersi Dr. Sarbini Abdul Murad.
Dr. Sarbini, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Terima kasih dokter sudah bergabung malam hari ini.
Dr. Sarbini bergabung melalui telepon.
Dan semoga bapak-bapak sekalian dalam kondisi sehat, saya yakin itu.
Saya ke Dr. Sarbini terlebih dulu.
Dr. Sarbini, hari ini Anda dipanggil ke Polresta Bogor.
Bisa sampaikan kepada kami apa saja yang digali oleh kepolisian?
Itu rahasia, Mbak. Itu masalah pertanyaan dari polisi ya. Itu intinya.
Dia gini, kita nggak mau cerita semuanya. Intinya itu adalah.
Mereka bertanya menanyakan bagaimana cara kerja Mercy.
Ya masalah-masalah inilah.
Bukan cenderung untuk penyelidikan, tapi lebih cenderung ke wawancara.
Ya, masalah suap ya.
Yang ditanya kali masyarakat yang bisa jadi polemik, ya itu yang ditanya polisi.
Ya kita jelasin semua lah.
Polisi bisa paham di mana posisi dokter, kami dokter ya.
Dalam melihat kasus ini. Jadi.
Persoalannya adalah ya ada pihak yang memvonis COVID.
Tapi kan dokter ada pendekatan-pendekatannya.
Mbak ya, berkaitan tahapan-tahapan apa yang harus dilakukan.
Itu yang harus saya sampaikan juga kepada publik semua.
Jadi dengan mentang-mentang.
Ada sakit langsung, wah ini COVID harus ada swab. Itu.
Itu ada prosedur semua.
Semua punya prosedur. Besi itu mengikuti prosedur-prosedur medis yang sudah tertata.
Gitu, nggak bisa melompat-lompat ya.
Jadi persoalannya karena udah gaduh seperti ini.
Masyarakat jadi kebaruan.
Jadi nggak mau percaya kepada rumah sakit dan dokter untuk menangani ini.
Pasti dokter memberikan terbaik bagi pasien, bagi masyarakat.
Itu membiarkan sehingga menjadi hal-hal yang tidak bagus.
Masyarakat. Intinya itu aja.
Tapi kemudian persisnya apa saja proses yang sudah dilakukan Mercy?
Kemudian kepada Rizik Syihab dan keluarga pada saat ditangani di Rumah Sakit Umi.
Gambaran besarnya saja, tidak perlu detail.
Ya, seperti biasa orang dirawat.
Pemeriksaan biasa, fisik biasa-biasa, apa.
Keluhannya, keluhan ini obat dikasih.
Seperti biasalah yang seperti orang berobat.
Dirawat di rumah sakit, ada di infus.
Biasa lah Pak, nggak ada yang aneh-aneh lah.
Termasuk tes usap juga sudah dilakukan.
Karena disampaikan tes usap sudah dilakukan ya Pak?
Saya ingin konfirmasi itu dulu.
Ya, itu permintaan mandiri dari.
Oke, oh, permintaan mandiri saya garis bawahi.
Permintaan mandiri ya berarti ya.
Tes usap sudah dilakukan dan juga sudah dites di laboratorium.
Tapi disampaikan kata pemerintah menyampaikan laboratorium yang digunakan oleh Mercy tidak terdaftar.
Apakah itu betul?
Pak Menko Polhukam nggak salah, beliau tidak mendapatkan informasi yang lengkap.
Jadi mereka punya laboratorium.
Pasti kita mengambil tes itu kita memberikan kepada laboratorium yang kredibel.
Itu ya pasti.
Nggak mungkin kita memberikan tes ini kepada yang tidak kredibel.
Kita tahu yang mana kredibel. Jadi apa ya?
Pasti bahwa Mercy tidak punya lab itu benar.
Tapi hasil swab itu kita kasih kepada lab yang memang kredibel.
Oke, Mercy memberikan hasil sampel itu kepada laboratorium lain ya?
Nah, kemudian akhirnya kita kembalikan kepada yang bersangkutan kan.
Oke, berarti sudah terdaftar laboratoriumnya ya, dok?
Sangat kredibel, baik. Saya tulis, saya catat di sini.
Ini juga kesempatan bagi Mercy sebenarnya.
Makanya saya menyampaikan sekali lagi meminta klarifikasi di awal.
Untuk menjernihkan informasi yang beredar di luar.
Yang jika memang salah, makanya Mercy juga bisa menjawab di saat ini.
Baik, baik. Kemudian soal hasil tes itu, Dr. Sarbini.
Dilaporkan atau tidak?
Karena seperti kita tahu hasil tes seperti apa, misalnya positif akan kemudian dilaporkan kepada pihak yang paling dekat, yaitu kelurahan, kecamatan, dan bertingkat demikian rupa.
Hasilnya langsung kita berikan kepada yang bersangkutan, Pak.
Diberikan kepada pihak yang bersangkutan.
Yang bersangkutan keluarga, keluarga.
Kita menutup apa hasilnya, kenapa kita nggak mau sampaikan, itu hak privasi.
Kita masih memegang itu. Kita pegang.
Itu hak privasi.
Kau pasti katakan bahwa dok, ini harus disampaikan dok, bla bla bla, itu saya sampaikan.
Karena itu bagian dari undang-undang kita, Mbak.
Kode etik kita itu rahasia pasien sampai dia meninggal pun nggak boleh dibuka.
Kita pegang itu. Walaupun orang menjuruskan, mendorong ke pandemi.
Jadi ini yang masalah, malah menjat gitu ya, menjat, pajak, nah, gitu ya, itu yang persoalan.
Jadi menurut Anda.

Saya katakan bahwa.
Kalau misalnya sudah mau cepat mendapatkan informasi, ya lapor sama Habib.
Habib, tolong ini dibuka dong. Nah, itu selesai.
Dengan Mercia yang membuka. Oke. Saya.
Saya ingin konfirmasi, Anda tidak merasa memiliki kewajiban untuk melaporkan itu.
Kepada pihak Satgas gitu ya, apa pun hasilnya.
Ya, Anda tidak merasa memiliki kewajiban untuk melaporkan hasil itu?
Kepada otoritas Satgas, otoritas setempat.
Dalam hal itu Pemkot Bogor ya.
Ya, itu urusannya Habib Rizieq apa? Kalau memang dia mau memberikan informasi kepada kita.
Karena masalahnya tadi persoalannya itu masyarakat itu mana menjudge itu kopi.
Itu persoalannya, Mbak. Karena COVID harus lapor lagi.
Itu persoalan di situ aja.
Persoalannya apa dokter? Mohon maaf.
Suara Anda kurang terdengar jelas, dok.
Ya, bagaimana dok?
Bagaimana dok?
Ini persoalannya, Mbak, karena ada pihak yang sudah memvonis COVID gitu, Pak.
Jadi ini persoalan di situ persoalannya saya.
Itu aja begitu kan.
Dan ini yang jadi masalah.
Itu jadi masalah.
Jadi kalau misalnya semua pihak mempercayakan kepada tim medis ya.
Bahwa percayakan bahwa apa yang dilakukan oleh tim ini sudah sesuai dengan aturan-aturan, sudah selesai masalahnya.
Oke, kira-kira mengapa tidak percaya kemudian?
Kira-kira mengapa tidak percaya kemudian?
Ya itu kan publik cuma ya, publik nggak percaya kan, terutama Pak Wali Kota kan.
Wali kota yang buat gaduh itu kan, ya rame semuanya.
Soalnya di situ persoalannya, Mas.
Sebenarnya HB, HB waktu itu udah kooperatif ya untuk Mandiri itu menunggu.
Tim COVID dari pihak Kabupaten Bogor.
Kita udah nunggu dari pagi itu.
Nah, mereka datang itu sekitar jam 2-an tuh.
Kelamaan datang.
Kemudian bahwa pada Jumat langsung di swab itu bisa mandiri.
Itu yang persoalannya, Mbak.
Jadi semua ada koordinasi. Semua.
Oke, oke. Jadi tadinya mau swab, kemudian karena sudah ada yang mandiri, kemudian mandiri dulu.
Tapi artinya kan ada.
Disaksikan, Mbak, disaksikan oleh pihak Kopri.
Teman-teman, bahwa sebenarnya udah janjian.
Pada Jumat itu akan di swab, tapi nunggu lama, lama datangnya tim COVID-nya.
Itu ceritanya.
Sekarang saya ke Prof Hasbullah dulu.
Ini kalau misalnya dikatakan ini yang menjadi polemik karena bagaimanapun ada dasar undang-undangnya yang menolak suap.
Menolak melaporkan karena ini berkaitan dengan kerahasiaan pasien, data, dan lain sebagainya.
Ada Undang-Undang Nomor 36 itu.
Tapi bagaimanapun ada kepentingan yang lebih besar pencegahan penularan COVID-19.
Apa pendapat Anda soal ini, Prof?
Begini, rahasia pasien itu penyakitnya tidak diberikan kepada orang lain atau tidak diungkap.
Karena penyakit itu memang informasi buat si pasien.
Apabila hal itu, pengungkapan itu tidak ada efek apa apa keluar.
Itu berlaku pada kasus biasa.
Dalam keadaan pandemis atau epidemik atau wabah di mana terjadi penularan.
Sama di mana terjadi ada kasus-kasus yang perlu dibawa ke pengadilan.
Maka hak itu menjadi batal.
Karena ada kepentingan yang lebih besar.
Kita tahu.
COVID ini sudah merenggut lebih dari 16.000 nyawa.
Setengah juta orang.
Dan ilmu pengetahuan sudah menunjukkan bahwa penyakit ini sangat menular.
Dan karenanya negara berkewajiban melindungi rakyat yang lain daripada terkena virus ini.
Dan untuk melakukan perlindungan itu.
Maka perlu dilakukan tracing.
Siapa pun yang pernah kontak harus kemudian dites supaya kalau memang dia terinfeksi.
Dia harus diisolasi.
Tidak boleh menularkan orang lain.
Nah, ini menjadi sensitif karena yang seharusnya Pak Rizik Sihab.
Nggak berperilaku begitu. Dia harus bisa jadi contoh kalau menurut saya.
Justru karena dia panut.

Dan dalam agama Islam sepanjang yang saya tahu juga.
Membahayakan orang lain adalah perbuatan yang tidak dibenarkan oleh agama.
Dan bahkan itu mungkin dianggap zolim.
Oleh karena itu ini yang perlu dipahamin.
Yang terjadi sebanyak pihak tidak percaya ini COVID.
Tidak percaya menular.
Dan apabila diminta untuk tes tidak mau.
Di tracing tidak mau.
Saya temu banyak orang yang model begini.
Tidak memahami bahwa apa yang dia lakukan sebetulnya membahayakan orang lain.
Dan membahayakan orang lain itu tidak diajarkan oleh agama apa pun.
Ya, ini yang mesti dipahamin.
Dan satu lagi, tidak maunya entah itu Pak Rizik atau teman-teman yang lain.
Yang tidak mau melaporkan.
Atau menyampaikan hasilnya kepada petugas untuk tracing.
Untuk kepentingan mencegah orang lain.
Itu adalah sebuah perbuatan yang mengikuti hawa nafsu.
Hawa nafsu diri sendiri.
Bukan menanya para ahlinya.
Padahal dalam agama itu.
Dalam Al-Quran itu namanya.
Hanya ahlinya, kalau nggak tahu ahlinya bilang, ahli epidemiologi.
Ini harus di trace, harus di.
Cegah penularan lebih lanjut.
Siapa pun yang pernah kontak harus dikejar.
Kalau ternyata dia positif juga, dia harus diisolasi.
Itu ahlinya bilang begitu.
Jadi hendaknya semua pihak ikutlah para ahlinya.
Ahlinya siapa? Ahlinya para dokter, para ahli epidemiologi.
Dalam hal ini ahlinya gitu.
Kalau urusan fikih mungkin ahlinya ya ahli fikih.
Prof Hasbullah, tapi sekarang ada kemudian yang.
Berusaha kemudian membenturkan.
Antara bahwa di sini negara tidak percaya dengan tindakan medis.
Yang kemudian sudah dilakukan oleh dokter yang ditunjuk oleh Rizik Sihab.
Tadi juga disampaikan sedikit oleh Dr. Sarbini.
Begini, di dalam urusan negara, negaralah yang paling kuasa.
Negara itu bukan orang.
Negara itu adalah kumpulan dari masyarakat.
Yang membentuk sebuah undang-undang.
Undang-undang adalah sebuah peraturan yang dimiliki oleh semua orang.
Jadi kalau aturan negara siapa pun yang punya informasi bahwa seseorang mengandung virus.
Dan virus itu bisa menularkan orang lain.
Maka orang itu harus melaporkan kepada Satgas.
Supaya Satgas bisa mencegah.
Jangan sampai ada orang lain.

Jadi harus begitu, harus ikut aturan negara.
Di mana pun kita berada, kita harus ikut aturan negara itu.
Oke, baik. Saya ke Dr. Zubairi sekarang.
Dokter, sebenarnya kalau misalnya penolakan seperti ini.
Pasti bukan hal baru yang ditemui oleh teman-teman dokter di lapangan ya.
Terkait tracing, terkait testing dan lain sebagainya.
Nanti bisa sampaikan kepada kami tantangannya sekarang yang dihadapi dengan adanya kasus ini.
Dan akan menjadi presiden buruk tentunya bagi penanganan wabah di Indonesia, penanganan pandemi ini.
Kita nanti setelah jeda dok, jawabannya kita jeda dulu, tetap di Newscast.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kami masih menyoroti soal penolakan tracing dan testing yang dilakukan oleh Rizik Syihab.
Testing sudah disampaikan tadi di.
Segmen awal sudah disampaikan oleh pihak Mercy, testing sudah dilakukan.
Tapi memang tidak dilaporkan kepada pihak pemerintah setempat.
Saya ke Dr. Zubairi sekarang.
Dokter, di lapangan kita tahu sudah beberapa kali mendengar kasus seperti ini sebenarnya.
Realnya sekarang seperti apa, dok?
Kesulitan-kesulitan yang dialami oleh tenaga kesehatan di lapangan terkait ini, tracing dan testing.
Oke, sekarang saya kasih pendapat dulu mengenai yang tadi, mengenai tracing ini.
Yang harus lapor itu adalah laboratorium yang mengerjakan.
Itu wajib lapor ke Dinas Kesehatan.
Kalau laboratoriumnya ada di rumah sakit, maka rumah sakit yang bersangkutan yang lapor ke Dinas Kesehatan.
Yang penting adalah kerahasiaan itu adalah kerahasiaan tidak boleh dibuka oleh publik.
Jadi kalau misalnya positif, wajib kontak tracing.
Jadi sekarang hasilnya positif atau negatif saya tidak tahu.
Jadi agak sulit untuk memberi arahan di sini.
Intinya adalah bersangkutan wajib lapor ke Dinas Kesehatan.
Dinas Kesehatan kemudian menurunkan tim kontak tracing, telusur kontak ke alamat setiap pasien yang positif.
Tidak peduli siapa pasiennya, apakah dia menteri, apakah dia Rizieq Shihab, apakah dia Zubairi, siapa pun.
Kemudian wajib telusur kontak.
Baik, kami sebelum melanjutkan, dok, terkait dengan itu.
Soal kerahasiaan informasi yang tadi disampaikan oleh Dr. Sarbini di awal.
Tapi bagaimanapun ini kemudian ada undang-undang lain yang mengikatnya berkaitan dengan pandemi.
Kami sampaikan, kami berikan dulu.
Yang Undang-Undang Nomor 29 Tahun 2004.
Oh, ini nomor 36 tahun 2009 tentang perlindungan pasien.
Ini pasal 57 tepatnya.
Pasal 57 untuk Anda yang baru bergabung.
Setiap orang berhak atas rahasia kondisi kesehatan pribadinya.
Yang telah dikemukakan kepada penyelenggara pelayanan kesehatan.
Itu yang pertama.
Kemudian ini 29 tahun 2004 tentang rahasia kedokteran.
Kita lihat rahasia kedokteran dapat dibuka hanya untuk kepentingan kesehatan pasien.
Aparatur penegak hukum dan tadi juga disampaikan berdasarkan ketentuan undang-undang.
Sudah disampaikan juga oleh Prof. Hasbullah tadi.
Nah, kemudian ini ada Undang-Undang Nomor 4 Tahun 84 tentang penyakit menular.
Kita lihat sekarang.
Ini yang kemudian dijadikan dasar, dijadikan landasan oleh pemerintah sekarang.
Untuk memberikan penekanan terhadap polemik yang saat ini terjadi.
Jadi barang siapa dengan sengaja menghalangi pelaksanaan penanggulangan wabah.
Sebagaimana diatur dalam undang-undang, diancam pidana penjara selama-lamanya 1 tahun.
Denda setinggi-tingginya 1 juta.
Karena kealpaan yang mengakibatkan terlaksananya pelaksanaan penanggulangan wabah.
Kemudian juga ada denda pidana penkurungan dan juga denda.
Kejahatan dimaksud dalam ayat 2 adalah termasuk dalam pelanggaran.
Itu adalah beberapa landasan hukumnya.
Dokter, berikan kepada kami gambaran jelasnya soal ini, dok.
Karena bagaimanapun yang dikhawatirkan oleh kita sekarang adalah
Jika kemudian langkah yang dilakukan oleh Rizik Syihab ini kemudian diikuti oleh masyarakat lain.
Itu yang tentu dikhawatirkan.
Jadi kalau orang itu sudah diperiksa.
Kan sudah ada hasilnya.
Maka yang bersangkutan tidak harus declare.
Tidak harus menyatakan diri positif atau negatif.
Itu pasti tidak benar.
Tetapi laboratorium tempat tes itu diperiksa wajib menyampaikan ke Dinas Kesehatan.
Jadi nggak ada hubungannya dengan pasien.
Sekali lagi partainya siapa pun.
Nah, kalau kemudian rahasia dari orang ini mau dibuka, itu bisa sekali.
Ditentukan oleh pengadilan.
Pengadilan menyatakan bahwa ini lagi wabah, lagi ini, lagi itu.
Maka pengadilan menyatakan harus dibuka untuk pengadilan.
Yang kedua khusus untuk COVID-19 ini sebagai pembanding ada.
Ini bisa dilihat di banyak ada di Google, gampang sekali.
Khusus mengenai COVID-19.
Harus sukarela.
Confidential, dijaga kerahasiaannya, and culturally appropriate.
Artinya ya appropriate, sejalan dengan kultural budaya Indonesia.
Jadi semua investigasi, semua kontak tracing.
Jadi yang melakukan telusur kontak itu misalnya si X ini positif.
Kemudian ditelusur kontak ketemu A, B, C, D, ada 50 orang yang positif.
Maka orang yang telusur kontak ini kan tahu siapa yang positif, siapa yang negatif.
Dia wajib merahasiakan walaupun dia bukan dokter, walaupun dia bukan sarjana.
Misalnya di Amerika kebetulan saya baru kemarin pagi kontak dengan anak cucu saya yang kebetulan bekerja menjadi asisten direktur sebuah Departemen Public Health di Universitas Yale.
Itu menyatakan bahwa di sana karena begitu banyaknya kasus sehingga merekrut tenaga relawan dari mahasiswa Fakultas Kesehatan Masyarakat.
Nah, ini mahasiswa ini kemudian dilatih dulu.
Kalaupun mahasiswa ini laknat.
Nanti tahu.
Dia tidak boleh membuka datanya ke orang lain.
Jadi memang masalah confidentiality dari sisi nakes ini memang menjadi wajib.
Tetapi pasiennya tidak harus declare.
Jadi misalnya aku dites positif, aku tidak wajib ngomong ke siapa pun bahwa aku positif.
Namun laboratorium yang mengerjakan wajib lapor.
Jadi sebetulnya urusannya bukan antara Rizik, namun antara laboratorium yang mengerjakan dengan Dinas Kesehatan.
Itu yang mestinya harus di ini.
Dokter, saya ingin konfirmasi.
Salah satunya saja, voluntary saja tidak ada, berarti sudah pasti tracing tidak mungkin dilakukan.
Karena unsur yang paling awal soal atau bagaimana?
Yang sudah positif.
Jadi misalnya si X positif baru kontak tracing.
Sebenarnya kalau misalnya.
Saya ini, kalau misalnya awalnya Pak Wali Kota pendekatannya persuasifnya bagus.
Menghormati dia sebagai seorang tokoh ulama, selesai masalah sebenarnya.
Oke, ini Dokter Sarbini ya.
Udah oke dia, Mbak. Udah nggak ada masalah.
Kalau pendekatannya bagus berkata sama kita gitu ya.
Tapi tidak ada masalah untuk di swab sebenarnya.
Ketika buat gaduh gitu, itu kan mengganggu privasi beliau.
Jadi dia langsung reject dengan cara pendekatan Pak Wali Kota.
Saya kemudian katakan, oh itu bagus, pasti selesai masalah sebenarnya, Mbak.
Di situ intinya di situ.
Tolak, beliau menolak dengan apa yang dilakukan oleh tim 9.
COVID Kasus ini kan sudah di swab.
Maka saran saya sebenarnya itu yang harus kita perbaiki adalah komunikasi.
Komunikasi ini penting.
Artinya ketika beliau nggak senang ya, apa pun alasannya seseorang itu.
Tapi selaku kepala daerah itu haruslah pendekatan lebih komunikatif, persuasif.
Itu penting, Mbak.
Dokter, Dokter Zubairi, silakan dok.
Pasien ini masalahnya kan sudah di swab.
Betul, sudah dok.
Ya, jadi urusannya bukan di Rizik.
Perusahaan ada laboratorium yang mengerjakan itu wajib ke dinas kesehatan.
Dan mungkin sekali Dinas Kesehatan sudah tahu.
Jadi harusnya Dinas Kesehatan harus berani untuk bilang bahwa dia sudah terima laporan gitu.
Atau belum terima laporan.
Nah, dalam hal ini kemudian akan menjadi masalah.
Di laboratorium bersangkutan.
Dr. Sarbini kemudian sudah jadi saya konfirmasi laboratorium yang semestinya harusnya melapor gitu.
Ya? Iya, atau kalau laboratoriumnya terkait di rumah sakit, maka rumah sakitnya yang wajib lapor. Maka rumah sakit yang wajib lapor.

Ya, kembali lagi saya ingin kita pahamin filosofinya saja.
Bahwa kalau ada bahaya buat orang lain, kita wajib menjaga jangan sampai bahaya itu terkena orang lain.
Ya. Nah, siapa yang wajib memberitahu kalau seseorang positif?
Ya, yang wajib memang pemeriksanya, laboratoriumnya atau rumah sakitnya. Campuran,
Itu undang-undang negara bagian di Indonesia.
Ya, pasiennya sih tidak wajib menyampaikan.
Sarbini sebentar dokter, nanti saya berikan kesempatan kepada Anda. Yang beliau juga.
Ya, Dokter Sarbini sebentar dok.
Langkah-langkah preventif yang kita lakukan sebenarnya.
Oke, dokter Sarbini sebentar. Saya berikan kesempatan Prof. Hasbullah dulu, nanti saya ke Anda.
Ini karena diskusinya virtual, jadi kita tidak bisa saling bertabrakan. Silakan, Prof.
Sorry, saya nggak begitu dengar dari apa.
Ya betul, karena tidak bisa saling mendengar. Silakan.
Saya ingin kita pahami prinsip dasar.
Bahwa kalau ada suatu ancaman bahaya buat orang lain.
Maka ini agama, negara, apa pun.
Sama, kita wajib kalau kita mampu mencegah.
Jangan sampai bahaya itu terkena orang lain.
Kalau ada orang yang diperiksa positif COVID.
Maka si yang positif ini bisa menularkan orang lain.
Yang tahu dia positif, pemeriksanya, labnya.
Harus melaporkan kepada yang berwenang.
Supaya yang berwenang bisa memantau dan men-trace lagi.
Dia positif, dia ketemu teman siapa lagi.
Supaya bisa ditelusuri jangan sampai menularkan lebih banyak orang.
Itu adalah perbuatan yang kalau dalam agama justru diwajibkan ya.
Tapi pasiennya yang positif dia berhak mau kasih tahu atau tidak kasih tahu.
Itu haknya dia ya kepada orang lain.
Boleh aja dikasih tahu, boleh juga enggak.
Tapi Satgas Kota Bogor itu akhirnya sudah menerima informasi.
Dari laboratorium itu atau belum, Prof?
Saya belum mengecek ke Satgas Bogor ya.
Silahkan lanjutkan, Prof.
Yang penting dari Labrom tadi sudah melaporkan nggak?
Kalau itu positif.
Kalau negatif sebetulnya nggak apa-apa nggak dilaporkan. Oke.
Dr. Sarbini, silakan dok.
Jadi benar kata Prof itu benar.
Artinya kita mencegah apa mudarat itu benar.
Itu dengan asumsi bahwa yang lakukan itu bukan orang yang berkompeten gitu. Tapi kalau
Kalau orang yang berkompeten pasti tidak akan melakukan langkah-langkah seperti itu.
Ini yang kita minta kepada semua bahwa Mercy melakukan langkah-langkah itu.
Langkah-langkah yang profesional.
Semua sudah kita memperhitungkan.
Semua. Oh. Semua kita memperhitungkan. Ini sekarang faktor-faktor.
Sosok Habib Rizik ini yang menurut kita kontroversi.
Ya, kemudian ditambah dengan arogansi wali kota Bogor.
Ini persoalan di situ aja maksudnya.
Ya kita lakukan semua udah.
Perlu kita bawa ke Bogor, kita memprediksikan.
Karena beliau banyak kontak, ya bersihkan.
Jangan-jangan nanti ataupun misalnya untuk mencegah terjadinya hal yang lebih buruk.
Kita bawalah ke Bogor.
kemudian dengan beberapa hari kita akan coba
Swab, itu kan sudah perhitungan semua, Mbak.
Belum ada hasil, so kita memprediksikan.
Kalau terjadi sesuatu, ya udah bisa terisolasi.
Kita mau udah bisa memprediksikan, kita boleh ke Bogor untuk beristirahat.
Beliau. Sampai di sana terjadi hal yang tidak diinginkan.
Beliau tidak nyaman dengan terlalu ada teroro lah tanda petik dari pejabat tertentu.
Jadi ini yang mengakibatkan beliau menolak untuk diperiksa oleh ya COVID.
Misalnya dari awal misalnya Pak Wali Kota datang.
Bersama tim itu baik-baik, kemudian ngobrol.
Itu selesai masalah, Pak.
Manusia bisa merasa sekeras apa pun orang.
Kalau pendekatannya itu adalah persuasif, manusiawi.
Selesai masalahnya.
Nah, di situ mbak, itu persoalan di situ.
Jadi beliau langsung katakan semua informasi harus lapor sama saya, nggak boleh.
Kita nggak mau apa, semua harus izin beliau.
Kita udah ntar mengikuti keinginan pasien.
Karena posisinya sebagai ketua Satgas, Dok.
Karena posisinya sebagai ketua Satgas COVID.
Iya, sudah siap. Pak Wali Kota kan awalnya gitu, Mbak.
Buah Gadung gitu, persoalan awal di situ.
Oke, baik, baik.
Datang baik-baik, selesai masalah.
Semua masalah selesai, nggak ada masalah yang paling besar.
Pak, kalau kita mau selesaikan.
Oke, baik. Kita sekarang jeda dulu, Bapak-bapak.
Seperti kata Prof itu memang kalau misalnya nggak dicegah.
Tapi benar, memang itu yang akan resiko terjadi kalau ini diabaikan.
Baik, kita sekarang jeda dulu, Bapak-Bapak.
Dilanjutkan lagi setelah jeda, tetap di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kita sampai di segmen terakhir dialog pada malam hari ini yang berkaitan dengan
Hasil tes swab yang dilakukan oleh terkait terhadap Rizik Syihab. Saya ke Prof. Zubairi Djoerban. Prof, jadi memastikan bahwa

swab itu hasilnya ada di laboratorium
Tidak ada kewajiban untuk memberikan hasilnya kepada masyarakat.
Luas. Iya benar, jadi laboratorium kan sudah dikerjakan swab. Swab itu hasilnya ada di laboratorium. Laboratorium memberikan hasilnya ke Habib.
Namun laboratorium wajib melaporkan ke Dinas Kesehatan. Jadi kalau misalnya positif, itu Dinas Kesehatan pasti sudah dapat laporannya.
Kemudian wajib melakukan kontak tracing.
Kontak tracing itu kemudian mencari siapa saja kontaknya Habib Rizieq. Nah,
Jadi di sini sebetulnya kuncinya sebelum kita bola panas ke mana-mana.
Mendiskusikan sesuatu yang sebetulnya kuncinya ada di Dinas Kesehatan Bogor.
Mereka harus membukanya sudah ada hasilnya atau belum.
Kalau mengenai hasilnya rahasia apa, itu memang jadi kewajiban dinas untuk merahasiakan.
Namun sudah ada hasil atau belum?
Itu menjadi penting banget buat masyarakat.
Karena kan sekarang udah menggelinding ke arah kepolisian.
Ke arah politik, ke arah yang lain-lain.
Kita tahu sekarang sekaligus pesan bahwa virus ini tidak mengenal politik.
Jadi kita tahu bahwa Presiden Trump saja bisa terinfeksi.
Menteri kita juga ada beberapa.
Kemudian tidak kenal juga agama.
Jadi tahu saja banyak.
Pesantren sudah 1.000 lebih saya kira yang kena.
Ada juga gereja, ada juga ribuan juga di banyak tempat.
Jadi intinya siapa pun bisa terkena. Dan
Jadi ini masalah kesehatan yang penting dan kesehatan masyarakat.
Jadi mohon jangan dibawa ke politik maupun ke polisian.
Jadi atau kalau mau misalnya ada yang tidak membuka data.
Tapi harus dibuka, ya pengadilan tinggal memutuskan rumah sakit X harus membuka datanya. Terima kasih.
Saya ke Prof Hasbullah.
Prof Hasbullah, terakhir Prof silakan.
Ya, saya sangat mendukung yang disampaikan Prof. Zubairi.
Kita ini harus pahami bersama.
Covid tidak mengenal tadi agama, profesi, atau politik.
Yang penting kita.
Sama-sama punya kepentingan yang sama.
Menjaga jangan sampai kena virus.
Jadi masing-masing ada tanggung jawabnya.
Tanggung jawab itu diatur dengan undang-undang dan peraturan.
Baik, baik. Masing-masing bertanggung jawab gitu ya.
Prof. Hasbullah, terima kasih banyak untuk malam hari ini bergabung.
Kemudian ada Dr. Prof. Zubairi Jurban juga sudah bergabung.
Sayang sekali Dr. Sarbini sambungan kami dengan Dr. Sarbini sambungan teleponnya terputus.
Terima kasih, Bapak-bapak.
Sama-sama, Pak Putri.
Terima kasih, selamat malam.
Terima kasih semua.
Sampai berjumpa lagi.